Seorang penumpang melahirkan bayi perempuan di atas kapal feri saat kapal berlayar dari Pelabuhan Gilimanuk, Bali menuju Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Evakuasi ibu dan bayi yang lahir selamat ini berlangsung dramatis lantaran posisi keduanya masih berada di atas anjungan kapal feri Dharma Rucitra.
Setelah berhasil dikeluarkan, wanita bernama Ratna, warga Kecamatan Sempu Banyuwangi ini langsung dibawa ke rumah sakit terdekat menggunakan ambulans.
Setelah dilakukan pemeriksaan, ibu dan bayi dinyatakan sehat. Di kapal ya, dibawa ke sini kondisinya bayi sudah lahir, tapi plasentanya masih belum lahir. Terus penanganan ke depan bagaimana? Sementara diobservasi di sini dulu sampai 24 jam ke depan ya. Jadi pas sandar.
Kita bareng bersama rekan-rekan dari security, dari WASDP, dan dari darat Dharma Wisata sendiri, langsung kita evakuasi dan sekarang anak beserta ibunya dalam keadaan sehat. Tim Liputan CNN Indonesia.